Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia. You remember my birthday? Kamu ingat ulang tahun mama? Aku selalu ingat, Ma. Aku selalu ingat. Ya mungkin aku memang bukan roh yang selalu mengucapkan.
Tapi buat aku, mama itu adalah wanita paling hebat.
Memang di awal pernikahanku dengan Andin.
Sama sekali nggak ada cinta di dalamnya.
Aku hanya mau menyakiti Andin.
Cuma pengen balas dendam ke Andin.
Tapi karena ketulusan Andin.
Membuat dendam yang sudah aku bangun menjadi hancur.
Karena senyumnya, perhatiannya, ketulusan hatinya.
Aku sudah berulang kali mencoba untuk memungkiri semuanya.
Memungkiri perasaan yang muncul.
sampai pada saat itu
aku bisa mengerti
Pada saat Andin minum racun itu aku sadar.
Kalau aku.

Aku

Andin.
Tapi cinta.
Ke Andin terhalang kenyataan.
Kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Aku belum bisa menjadikan Andin istri seutuhnya.
Belum menjadi suami istri seutuhnya.
Aku gak sampai tega menyentuh Andin.
Karena semua permasalahan ini juga belum selesai.
Mama itu nggak bisa menerima Andin.
Dan menyuruh aku sama Andin berpisah.
Aku gak mau itu terjadi, Ma.
Mama minta maaf ya, Al. Mama.
Tapi sekarang mama.
Makasih ya Allah.
terima kasih kalau mama sudah mempercayai
terima kasih ya mama
Aku berterima kasih karena.
Mama mau membantu.
Untuk menyelesaikan kasus ini.
Tapi kalau saranku mendingan mama gak usah ikutan.
Aku gak mau buat mama tertekan.
Gak usah ya.
Biar aku sama Andin.
Mama gak akan memaksakan diri, Al.
Tapi mama butuh tahu kebenarannya.
I have to know.
Mama akan bantu sebisa Mama.
Udah kalau itu ngomong.
Terima kasih ya.
You remember my
Ya mungkin aku memang bukan Roy.
Yang selalu mengucapkan tepat waktunya.
tapi buat aku
Tapi buat aku.
Mama itu adalah wanita paling hebat.
Cinta pertama.
Aku, Ma.
Gak akan pernah lupa.
Itu adalah wanita-wanita yang selalu menguatkan aku setiap hari.
Kok kayak keluar dari ruang Pak Nino sih?
2 hari yang lalu.
Saya lihat ada orang yang keluar dari ruangan Bapak.
Setelah Bapak kasih harddisk itu ke saya, Pak.
Saya nggak lihat mukanya, Pak.
Orang itu rambutnya panjang.
Terus pakai topi, Pak.
Siapa yang berani masuk ke ruangan aku ya?
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Tapi barang-barang ada semua.
Nggak ada yang hilang.
Jadi siapa yang sebenarnya masuk ke sini ya?
Aku harus cek CCTV.